Sekjen Nasdem Johnny G. Plate membeberkan alasan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh tidak hadir dalam pertemuan Ketua Umum Partai Politik Koalisi Pemerintah Selasa malam.
Meski mengaku tidak tahu apakah ada undangan untuk Nasdem, Joni menegaskan komitmen Nasdem bersama Jokowi hingga 2000.
Pak Surya Paloh nggak diundang ke rapat dengan Parpol, gimana sih Pak? Kenapa? Pak Surya Paloh di luar negeri baru nyampe kemarin siang, baru balik. Tapi diundang Pak sebenarnya kemarin. Saya tidak cek, saya kemarin juga ada di Labuan Bajo di KTT, persiapan KTT ASEAN, jadi kami nggak cek. Ya, udah ya. Tapi artinya Nasdem tetap kompak bersama pemerintah atau gimana sih Pak sikapnya sekarang? Oh, kalau itu komitmen Nasdem yang tidak tergoyahkan ya, kan dari awal itu adalah komitmen kami.
Bersama dengan Pak Jokowi dari tahun 2014, tahun 2019, dan komitmennya untuk bersama-sama Pak Jokowi sampai selesai masa tugasnya dengan baik. Hingga pekerja pabrik yang membawa pulang. Bersama Gerakan Ekonomi Sirkular Nasional Le Minerale, mari jadikan botol plastikmu jadi baru lagi. Nah, itu komitmen Nasdem dan kita tidak akan geser dari situ. Sedangkan 2024 ke sana itu kan lain lagi. Walaupun ada Mana? anggapan bahwa Nasdem seperti
Kalau soal anggap menganggap itu adalah dinamikanya politik, nggak ada masalah itu. Yang penting kan komitmennya.